Presiden Joko Widodo memberikan arahan terkait buka puasa bersama kepada para pejabat dan pegawai pemerintah selama Ramadan 1444 Hijriah.
Jokowi meminta agar buka puasa bersama ditiadakan.
Mengutip dari cnnindonesia.com, arahan ini tertuang dalam surat Sekretaris Kabinet Republik Indonesia perihal arahan terkait penyelenggaraan buka puasa bersama.
Surat arahan ini telah diteken Sekretaris Kabinet Pramono Anung pada Selasa.
Dan ditujukan kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Jaksa Agung, Panglima TNI, Kapolri, dan Kepala Badan atau Lembaga.
Ada tiga poin dalam surat tersebut.
Pertama, penanganan COVID-19 saat ini dalam transisi dari pandemi menuju endemi, sehingga masih diperlukan kehati-hatian.
Kemudian kedua, pelaksanaan buka puasa bersama pada bulan suci Ramadan 2023 atau Ramadan 1444 Hijriah agar ditiadakan.
Dan ketiga, Menteri Dalam Negeri agar menindaklanjuti arahan tersebut.
Kepada para gubernur, bupati, dan wali kota.